Rabu 21 Maret 2018, sejumlah kota di Indonesia mengalami fenomena hari tanpa bayangan.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN mengungkapkan bahwa dampak fenomena ini akan membuat matahari lebih terik dari biasanya.
Bayangan timbul akibat cahaya tertutupi oleh suatu benda, sehingga intensitas cahaya yang diterima area tersebut berkurang.
Namun, Rabu 21 Maret 2018, sejumlah kota di Indonesia akan mengalami fenomena hari tanpa bayangan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN mengatakan bahwa fenomena ini terjadi akibat bumi beredar mengitari matahari pada jarak 150 juta kilometer dengan periode 365 hari.
Garis edar bumi berbentuk agak lonjong sehingga bumi kadang bergerak lebih cepat dan kadang bergerak lebih lambat.
Matahari pun akan tepat berada di atas garis ekuator atau berada tepat di atas kepala saat tengah hari.
Ada sejumlah dampak yang akan terjadi dalam fenomena ini.
Di antaranya, matahari akan lebih terik dibandingkan hari biasa.
Sejumlah kota yang bakal mendapatkan fenomena ini di antaranya Sabang, Aceh, Bangka Belitung, Pontianak, Kalimantan Barat, dan Denpasar, Bali.
Ya, sebagian masyarakat di Indonesia akan mengalami satu siang tanpa bayangan.
Kita akan membahas hal ini lebih dalam bersama peneliti Fisika Matahari Pusat Sains Antariksa 8, Bapak Agustinus Gunawan.
Selamat pagi menjelang siang, Pak Gunawan.
Ini siang menjadi hari yang dinanti-nantikan oleh masyarakat ya, utamanya di beberapa daerah. Ya, selamat pagi.
Kami ingin tahu fenomena ini akan terjadi dua kali dalam tahun ini.
Penjelasannya seperti apa, Pak Gunawan?
Sebenarnya ini peristiwa yang
Berlangsung setiap setahun dua kali, yaitu bulan tanggal 21 Maret, yaitu hari ini, dan tanggal 23 September.
Ini terjadi karena bumi saat mengelilingi matahari itu membentuk sudut.
Sumbunya membentuk sudut sebesar 23,5 derajat seperti yang kita lihat di sini.
Sehingga pada suatu saat matahari akan tampak berada di utara.
Kalau sedang berada di bumi.
Sudah berada di depan.
Di sini dan atau pada gerakan lebih atau berada di selatan.
Ini sebenarnya lebih mengatakan adalah gerak semu matahari. Gerak semu matahari.
Jadi walaupun pada kenyataannya bumi mengelilingi matahari.
Tapi ini adalah istilahnya gerak semu seolah matahari yang mengelilingi bumi.
Dari sini akan kelihatan bahwa.
Tampak bahwa matahari berada di utara.
Kemudian berada di ekuator sis.
Kemudian bergerak di selatan.
Lalu pada tanggal 23 September dan 21 Maret.
Matahari persis berada di ekuator.
Sehingga kalau pada pukul 12 siang.
Kita akan mengalami fenomena tanpa bayangan.
Tapi hanya pada pukul 12 siang itu saja.
Itu kira-kira seperti itu.
Makanya Pontianak itu menjadi semacam tempat istimewa.
Ya itu karena itu.
Dan Pontianak adalah satu-satunya

Di sekitar Tugu Khatulistiwa di Pontianak.
Dibuat seperti yang ada di gambar ini.
Ini adalah

Kota Ekuador, di negara Ekuador.
Ini adalah garis yang membelah belahan utara dan selatan bumi.

Di sekitar Quito, ibu kotanya.
Ini adalah belahan utara, ini belahan selatan.
Nah, saya mengusulkan kepada pemerintah daerah kota Pontianak.
Untuk membuat semacam yang sama.
Di mana ada satu garis yang membelah kota Pontianak.
Dan situ ditunjukkan bahwa ini adalah ekuator.
Jadi kalau di sini belahan utara, di sini belahan selatan.
Kira-kira seperti itu.
Ya, memang hal ini juga nanti bisa menjadi tujuan wisata.
Kalau kita ke Pontianak ya pastinya.
Tapi dengan fenomena equinox ini kan tahun lalu juga sudah pernah terjadi.
Apakah memang ini akan tahunan, memang setiap tahun terjadi?
Dan apakah kota-kotanya akan juga pasti itu lagi, Pontianak lagi?
Atau akan sedikit bergeser?
Ya selalu, selalu terjadi 21 Maret, 23 September.
Dan selalu terjadi di Pontianak kalau di Indonesia ya.
Sebenarnya ada juga beberapa kota lain, misalnya kota Bonjol.
Kalau nggak salah.
Lalu ada di Sulawesi, tapi mungkin yang di Sulawesi tidak ada kota yang terdekat dengan garis ekuator.
Dan saya kira salah satu keunikan Pontianak.
Yaitu satu-satunya kota di dunia yang persis dibelah oleh ekuator.
Oke, Pak Gunawan, untuk fenomena kali ini ya, selain tanpa bayangan,
Masyarakat sekarang menerima banyak sekali nih.
Isu-isu yang kami sinyalir itu hoax.
Sebetulnya dampak dari fenomena ini apa saja sih, Pak?
Selain suhu siang hari nanti akan lebih terik dari biasanya.
Tidak ada dampak apa-apa.
Masalah terik dan tidaknya itu juga saya kira sama saja.
Triknya atau bahkan sebenarnya.
Pukul 12 siang itu malah tidak seterik pukul 2 kan kalau kita amati.
Karena peristiwa penyinaran matahari itu kan ada semacam disimpan dulu radiasinya.
Baru kemudian lebih terasa lagi panasnya beberapa saat kemudian.
Walaupun radiasi matahari memang paling besar pada saat berada di atas kepala.
Tapi panasnya yang terasa itu beberapa saat kemudian.
Karena istilahnya disimpan dulu oleh atmosfer bumi.
Sehingga kita akan merasakan bahwa itu akan lebih panas setelah beberapa jam sudahnya.
Kira-kira seperti itu.
Baik, terima kasih Pak Gunawan untuk informasinya berbincang bersama kami di After 10 hari ini ya.
Karena saya yakin betul banyak sekali masyarakat yang menantikan.
Utamanya masyarakat yang ada di Pontianak.
Warga di sejumlah kota yang tinggal di kawasan garis ekuator akan merasakan.
Fenomena unik siang tanpa bayangan pada hari ini.
Salah satunya adalah Kota Pontianak.
Ya, kita akan lihat seperti apa update situasi di sana jelang siang tanpa bayangan ini.
Sudah ada Adi Saputro di Pontianak.
Selamat pagi menjelang siang, Adi.
Bagaimana reaksi dan antusiasme masyarakat Pontianak dengan adanya fenomena unik equinox hari ini?
Ya. Hadirin dimohon berdiri. Saat ini.
Saya berada di Tugu Khatulistiwa.
Di mana pusat.
Festival Kulminasi Matahari dilakukan, digelar di sini.
Dan baru saja dibuka festival kulminasi matahari pada pagi ini.
Dan saat ini sejumlah tamu undangan dan para pengunjung juga sudah mulai berdatangan ke Tugu Khatulistiwa ini.
Di mana nanti kita akan menyaksikan detik-detik puncak kulminasi matahari pada pukul 11.30.
Dan saat ini sedang berlangsung.
Bernyanyi untuk lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Di mana para pengunjung sedang nikmat menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Untuk titik kulminasi nanti akan berlangsung pada pukul 11.30.
Waktu Indonesia Barat.
Di mana pada saat itu kita akan melihat detik-detik secara perlahan bayangan kita dan benda-benda yang berdiri tegak pada saat itu hilang.
Dan ini menandakan bahwa.
Matahari berada tegak lurus di atas kepala kita.
Dan saat ini cuaca di Kota Pontianak sangat cerah.
Dan bahkan suhu udara juga ada sedikit peningkatan.
Di mana saat ini suhu udara sangat panas.
Dan ini juga tidak menyurutkan langkah masyarakat untuk datang ke tempat ini.
Di mana nanti akan dilihat bagaimana dua fenomena langka.
Di mana nanti ada telur ayam yang bisa berdiri dan beragam kegiatan kesenian budaya.
Terutama kesenian budaya 3.
Dan juga beragam budaya lain.
Dan suku lain yang ada di Indonesia.
Dan ini sangat menarik.
Dan kita juga ini kota mulai hari ini.
Kita sudah mulai mendatangkan planetarium dari Bandung.
Bagaimana memberikan edukasi tentang fenomena alam kulminasi ini, Mbak. Baik. Iya.
Terima kasih Adi Saputro.
Kami tentu sangat menantikan ya bagaimana situasinya nanti di pukul 11.35 waktu Indonesia Barat.
Telur bisa berdiri konon katanya.
Hanya di Pontianak mungkin. Betul.